Terima kasih Anda masih bersama kami di Tech News.
Anda masih ingat sejumlah dentuman di beberapa lokasi di tanah air sempat menghebohkan warga.
Dua di antaranya yakni di Buleleng, Bali, serta ada juga di Lampung.
Yang dikonfirmasi terjadi akibat jatuhnya meteorit ke bumi.
Lalu seperti apa sih penjelasan mendasar dari penyebab kedua dentuman di dua lokasi berbeda ini?
Dan juga bagaimana proses jatuhnya meteorit ke bumi?
Berikut kami berikan gambarannya untuk Anda.
Meteor merupakan asteroid kecil dari luar angkasa yang tertarik oleh gravitasi bumi.
Ketika memasuki atmosfer bumi, terjadi gesekan meteor dan juga atmosfer.
Tepatnya di lapisan ionosfer yang menyebabkan suhu meteor ini meningkat tajam.
Menjadi sangat panas hingga dapat terbakar.
Meteor yang jatuh ke bumi juga punya ukuran yang beragam begitu.
Namun kebanyakan seluruh meteor pada akhirnya akan terbakar.
Akibat adanya gesekan benda padat dan juga
Udara ketika ada di atmosfer hingga habis tak bersisa.
Hasil gesekan ini juga kerap menimbulkan visual serupa cahaya terang.
Dan jika dilihat oleh manusia di permukaan bumi seperti ini.
Fenomena ini sering kali dikenal dengan bintang jatuh.
Biasanya langsung pada make a wish gitu ya.
Sementara itu meteorit adalah batu meteor yang berhasil masuk ke lapisan atmosfer.
Atau menembus seluruh lapisan atmosfer atau bahkan mencapai permukaan bumi.
Hal inilah yang terjadi di dua lokasi berbeda di Indonesia beberapa waktu lalu.
Dan sempat membuat kehebohan warga.
Yang pertama adalah di Buleleng, Bali pada 24 Januari 2021 sekitar pukul 11 waktu Indonesia Tengah.
Sejumlah warga Buleleng di Bali melaporkan adanya jejak cahaya di langit.
Serta suara dentuman yang terdengar cukup jelas.
Sensor gempa di Stasiun Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika di Singaraja.
Bahkan sempat mendeteksi adanya anomali getaran sekitar 20 detik.
Hingga menyebabkan getaran dengan intensitas.
Lapan juga menyebut jika dentuman terjadi akibat gelombang kejut saat meteor ini masuk ke atmosfer.
Dan gelombang kejut inilah yang menyebabkan getaran yang terekam di seismograf BMKG.
Jadi bisa diambil kesimpulan jika meteor yang jatuh dari langit sekitar Buleleng, Bali ini hancur total.
Ketika bergesekan dengan atmosfer dan tidak berhasil mencapai ke permukaan bumi.
Lalu juga ada di lokasi lain, tepatnya di wilayah Lampung.
Dentuman serupa juga terjadi pada Kamis malam 28 Januari.
Ini juga sempat bikin heboh warga sekitar.
Warga pun juga mengaku sempat melihat ada kepulan asap begitu di langit usai terjadi dentuman.
Dan dalam waktu yang berdekatan juga ada sebuah benda asing yang jatuh ke rumah seorang warga di Lampung.
Di Lampung Tengah tepatnya.
Dan peneliti Institut Teknologi Sumatera atau ITERA yang datang ke lokasi memastikan kalau benda asing tersebut.
Tak lain, tak bukan adalah sebuah
Meteorit.
Tanda-tanda yang ada pada batu yang jatuh tersebut juga punya ciri-ciri dari sebuah benda luar angkasa.
Hal ini juga sudah dibenarkan oleh pihak Lapan.
Peneliti ITERA meyakini jika dentuman yang didengar warga ini berasal dari aktivitas jatuhnya benda luar angkasa ke bumi Lampung.
Dan kalau kita bisa lihat ya, dua contoh kasus tadi memperlihatkan kepada kita jika aktivitas benda dari luar angkasa.
Nyata adanya khususnya di atas langit kita, langit Nusantara. Aktivitas.
Benda angkasa yang jatuh ke bumi adalah hal yang lumrah terjadi.
Lalu juga kalau bicara tentang atmosfer, atmosfer juga punya peran yang cukup penting untuk keberlangsungan kehidupan kita yang ada di bumi.
Karenanya perlu adanya upaya dari kita semua untuk yuk bersama-sama menjaga kualitas atmosfer agar dapat melindungi kita.
Salah satunya adalah dari ancaman benda dari luar angkasa.